Sementara itu, Sekretaris Kabinet Pramono Anung menyatakan tidak ada peran pemerintah.
Terkait hilangnya foto-foto pertemuan Amin Rais dan Prabowo, juga Rizik Syihab.
Di akun media sosial Amin Rais.
Pramono Anung menyebutnya sebagai tuduhan yang tanpa fakta yang jelas.
Pramono Anung mengaku Presiden Jokowi bahkan belum melihat foto yang dimaksud.
Pramono Anung menambahkan tidak logis jika ada perintah untuk menghilangkan foto-foto itu.
Dari akun Instagram milik Amin Rais.
Sementara foto yang dimaksud juga telah beredar luas di masyarakat.
Sebelumnya diberitakan admin akun Instagram @aminraisofficial mengaku kecewa.
Dengan hilangnya foto pertemuan antara Amin Rais Prabowo dan Rizik Syihab ketika melaksanakan umroh.
Kubu pihak pendukung Amin menduga peristiwa ini ada campur tangan penguasa. Yang pertama, Bapak Presiden lihat aja enggak. Apalagi kemudian harus menghilangkan. Untuk kepentingan apa harus dihilangkan? Toh fotonya juga udah beredar ke mana-mana. Jadi menurut saya
Saya kalau kemudian ada tuduhan seperti itu ya.
Itu seperti menuduh kepada angin yang berlalu lah begitu.